Ya pemirsa, nanti malam rakyat Indonesia akan disuguhkan debat perdana.
Antara pasangan Capres dan Wapres nomor urut 01, yaitu Joko Widodo Ma'ruf Amin.
Ya, debat perdana akan digelar di Hotel Bidakara Jakarta.
Dengan menampilkan tema korupsi, hukum, HAM, dan terorisme.
Sejumlah persiapan pun telah dilakukan kedua pasangan calon.
Untuk menghadapi debat nanti malam.
Tim dari pasangan nomor urut 01 melakukan persiapan dengan menggelar diskusi pemantapan.
Yang dihadiri Joko Widodo dan juga Ma'ruf Amin.
Diskusi pemantapan ini digelar hari Rabu selama 3 jam.
Selain mematangkan strategi dalam memaksimalkan waktu dalam menjawab pertanyaan,
Diskusi ini juga membahas persiapan teknis lain seperti tata letak para penonton.
Sementara itu, pasangan Prabowo Sandi melakukan persiapan berupa simulasi debat.
Yang dipimpin oleh tim simulasi di antara.
Oleh mantan Menteri ESDM Sudirman Said.
Tim juga menyiapkan sejumlah masukan konten dari sejumlah dewan pakar bagi paslon.
Bagi masing-masing paslon, debat perdana ini diharapkan bisa semakin meningkatkan elektabilitas mereka.
Hasil survei Lembaga Charta Politika yang dilakukan Desember 2018 hingga 2 Januari 2019.
Pasangan nomor urut 01 masih unggul dengan 53,2%.
Sementara pasangan Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno.
Mendapatkan 34,1%.
Hasil ini didapat dari survei yang melibatkan 2.000 responden yang tersebar di 34 provinsi.
Sedangkan menurut hasil survei Republika yang dilakukan akhir Desember 2018 hingga awal Januari 2019,
Jokowi Ma'ruf Amin juga masih unggul di angka 53,5%.
Sedangkan Prabowo Sandi di angka 31,9%.
Nah, sejauh mana persiapan yang telah dilakukan?
Dan juga bagaimana dampaknya bagi para pemilih.
Kita akan berbincang seputar debat nanti malam.
Sudah ada ini politikus dari Partai Nasdem.
Iya, teman sendiri dulu gimana dong?
Liputan bareng soalnya dulu ya.
Kayak bener nih.
Politisi. Sekarang ya.
Dan juga ada Mbak Rahayu Saraswati Djojohadikusumo.
Semua anggota DPR RI dari Partai Gerindra.
Ini dua-duanya apa
Ini lama-lama siapa
Semua ini dulunya.
Siapa yang jadi narsum, siapa yang jadi ini.
Tapi paling nggak di sini kita jadi moderator dulu lah ya.
Tapi jangan debat. Kita jadi Tapi jangan debat dulu sekarang kan ya.
Karena kan debatnya nanti malam nih.
Kita kan berharapnya santai-santai aja dulu ya.
Kita ngomong-ngomongin soal persiapannya aja deh.
Kalau kita mau berdebat ya.
Kayaknya masing-masing Pak Jokowi.
Pak Prabowo, Pak Sandi juga masih siap-siap kayaknya ya.
Masih ngeteh kali di rumah.
Tapi Masih relaxing lah.
Kecuali Bang Sandi.
Pasti dia lagi running.
Oh, lagi olahraga.
Lagi olahraga biasanya kan.
Bisa dilihat di IG-nya ya biasanya.
Ini sekarang gini.
Kita excited banget dengan nanti malam.
Kita juga semangat ya pengen nonton nanti malam kayak gimana.
Dari teman-teman sendiri nih.
Dari 01.
Apa yang terjadi di antara kalian untuk mempersiapkan nanti malam?
Mas Viva dulu.
Mbak Tina dulu.
Sesuai sesuai.
Aturannya memang sekarang kayak begitu dibikin.
Jadi sebetulnya ini adalah sebuah forum yang mengulang peristiwa.
5 tahun lalu sudah pernah terjadi, berbeda pasangannya.
Jadi Pak Jokowi sudah pernah ketemu sama Pak Prabowo.
Dulu Pak Hatta di Pak Prabowo.
Dulu Pak JK.
Sekarang Kiai Ma'ruf Amin.
Jadi sebetulnya dalam berbagai sisi.
Publik sebetulnya sudah punya gambaran.
Soal Pak Jokowi dan juga Pak Prabowo.
Bahwa malah nanti harapannya kita.
Kita akan perhatian tertuju pada.
Di antaranya gitu.
Kiai Ma'ruf Amin.
Dan juga ada Pak Sandiaga Uno.
Jadi sebetulnya ini adalah kesempatan publik.
Untuk melihat bagaimana rekam jejak.
Nah, dari sisi kami.
Yang dilakukan sebetulnya lebih ke simulasi diskusi.
Kan wartawan banyak yang nanya.
Sebetulnya lebih ke simulasi.
Lebih ke pemantapan.
Dengan format debat yang ditetapkan KPU.
Tadi kita diskusi di antaranya.
Penonton tuh sedikit banget gitu kali ini.
Hanya 500.
Kita juga harus jelaskan kepada para pendukung kita masing-masing.
Tetapi dari setiap paslon tuh hanya diberikan jatahnya tuh 100.
Sedangkan yang 300 itu KPU. Dari KPU.
Jadi nah kita KPU.
Kalau mau minta.
Minta dia dari KPU ya.
Silahkan menetapkan sendiri.
Ini kan dari partai pendukungnya.
Pasti juga Gerindra.
PKS berapa, Jadi bisa dibagi.
Bisa dibayangkan kita harus menetapkan.
tiap partai hanya dapatnya
Kalau di kita cuma 6 misalnya per partai.
Terus habis itu pasti dengan relawan dan seterusnya.
Jadi kita ada 9 partai.
Itu sudah termasuk keluarga capres cawapres loh.
Itu masuknya di situ.
Itu masuk di dalam 100 itu.
Jadi mohon maaf kepada semua relawan pendukung ya.
Bukan karena kita tidak mengapresiasi.
Tetapi karena memang.
emang aturannya kayak begitu ya
Dan debatnya masih ada dua.
Yang kedua siapa, yang ketiga siapa.
Kita kasih kesempatan.
Jadi kalau 01 nggak ada simulasi apa debat public speakingnya gitu nggak ada nih ya?
Kalau dari sisi public speaking sebetulnya kan Pak Jokowi sudah punya track record.
Beliau itu kan debat bukan yang pertama.
Kiai Ma'ruf juga beliau seorang ulama besar.
Bicara dari panggung ke panggung, forum ke forum.
Buat beliau adalah makanan sehari-hari.
Nah, sebetulnya tantangannya adalah buat Kiai Ma'ruf adalah terbiasa bicara panjang.
Ceramah itu nggak ada yang.
duranya tiga menit loh
Ini 3 menit loh. Jadinya ya.
Minimal 7 menit kan?
Ini hanya berapa menit? 1 menit ya.
Biasanya beliau bicara 30 menit.
Jam. Nah, justru kita lebih kepada membiasakan atau membuat pasangan ini.
Beradaptasi dengan durasi yang dibatasi sesuai format debatnya KPU.
Yang kita sepakati bersama nih masing-masing pasangan calon.
02 gimana nih?
Jadi kalau tentang penyesuaian untuk memastikan bahwa to the point-nya itu.
Itu juga itu penting.
Karena ya Pak Prabowo pun juga terbiasa memberikan.
pidataku bang sandi kemarin seratus menit
Tapi istilahnya ya memang karena pemikirannya sangat banyak.
Kalau misalkan apalagi pertanyaannya itu sangat menyentuh banyak hal yang mendalam.
Itu mungkin yang menjadi tantangan.
Bagaimana untuk bisa mendalami pertanyaan tersebut.
Tetapi Pak Prabowo dan Bang Sandi sendiri tentunya sama.
Dua-duanya pun juga sudah terbiasa dan.
Sudah pernah mengikuti debat yang seperti ini.
Jadi kali ini memang mereka fokus untuk mendapatkan masukan dari para pakar.
Dan lebih ke merumuskan bagaimana menyingkat jawaban.
Supaya tepat lah ya.
Karena memang tantangannya kan kita sudah ada survei-survei terakhir.
Bahwa sekarang undecided voters dan swing voters itu makin sempit gitu.
Sebetulnya harapannya debat ini kelihatannya akan seperti 2014.
Yang pemilih solid sudah solid.
Nggak kecil kemungkinan bergeser.
Tantangannya adalah pada undecided voters.
Bahwa mereka lah pemilih yang masih galau.
Nah, itu yang harus paling penting diyakinkan oleh masing-masing pasangan calon.
Tapi juga ada pemilih pemula.
nah itu juga tantangan besar
Iya, itu juga jumlahnya kan banyak juga sekarang.
jumlahnya sangat besar
Pemilih pemulanya dan pemilih anak muda yang mungkin selama ini juga tidak pernah ikut serta dalam pemilihan.
Bagaimana untuk menggaitkan atau meningkatkan ketertarikan.
Mereka untuk take part gitu loh.
Jangan lupa. Golput.
Isu ini adalah isu yang tidak grassroots.
Isu malam hari ini itu hukum, HAM, korupsi, terorisme tidak Oh ya, itu juga tantangan. Iya.
Iya, jadi bagaimana pasangan calon bisa memastikan pesannya itu bisa lebih sederhana dan diterima.
Dan jangan lupa pemilih pemula itu kita bayangkan deh.
Yang sekarang usianya 17 tahun.
Berarti kan 5 tahun lalu 12 tahun.
Mereka nggak punya tuh apa namanya, barangkali di usia itu ketertarikan pada politik.
Jadi ini benar-benar kali pertama bagi mereka.
kayak millennials kayak saya ini memang butuh banget
Oke, itu dirimu aja.
Kita berdua emang kritis banget.
Dijelaskan usia gitu.
Tapi kalau boleh saya tambahkan.
Walaupun saya mengerti bahwa isu atau topik yang diangkat mungkin seperti tadi terkesan sangat tinggi gitu ya.
Tetapi sebenarnya kalau kita breakdown.
Mengena pada masyarakat.
Misalnya tentang HAM.
HAM itu bisa tentang banyak hal.
Apakah itu tentang human trafficking,
Itu tentang pelanggaran HAM yang sudah selama ini.
Yang mungkin banyak juga menanyakan apakah akan diangkat atau tidak.
Katanya nggak ada kasus yang dibahas.
Oh iya, kita sama-sama sudah menyepakati KPU.
Kita menyepakati bahwa tidak akan ada pertanyaan.
Atau pengungkapan soal kasus tertentu atau menyerang.
Kalau kayak gitu rame nggak sih debat nanti malam?
Jadinya takutnya ntar boring gitu.
Takut monoton gitu ya.
Nggak pernah boring deh kalau misalkan mereka berdua tampil.
Tapi pasti banyak yang akan diangkat itu.
Yang kita menjadi harapan kita adalah kedua belah pihak bisa menyampaikan.
Bukan hanya sederhana.
Tetapi yang betul-betul mengena pada isu-isu yang betul-betul mengena pada rakyat.
Jadi hukum itu dalam perspektifnya apa?
Kalau itu korupsi dalam perspektifnya apa?
Kalau untuk masyarakat.
Kadang-kadang kita udah sangat apa ya?
Rasa terhadap semua hal yang sudah diungkap oleh media.
Tapi bagaimana itu betul-betul bisa menyatakan ini matters to you loh gitu.
Dan memang kan survei juga menunjukkan bahwa seperti juga pemilu-pemilu sebelumnya.
Isu ekonomi yang paling menarik perhatian publik.
Tapi bagaimana isu-isu hukum, HAM, korupsi, terorisme harusnya juga jadi sesuatu yang bagi publik adalah kepentingannya.
Bukan hanya tataran elitis.
Ini kan kesannya isu elitis.
Isu para pengambil kebijakan.
Isunya partai politik.
Ini adalah isu kita bersama.
Tapi yang paling menarik adalah kan sekarang media sosial tuh kritis banget, aktif banget gitu.
Dan kita aja udah berpikir pasti nanti malam akan ramai lah tuh ya tantangan-tantangan media sosial.
Dan kadang-kadang itu bikin masing-masing pasangan calon tuh, wah saya dikritisi lagi nih.
Agak takut berbicara.
Tapi kalau saya yakin paslonnya sendiri mereka sudah nggak menggubris itu.
Kalau kata Bang Sandi kan jangan juniper gitu.
Apa tuh Juniper?
Katanya jangan Juniper.
Aku juga Nyiper dong.
Kayaknya saya kurang gaul kalau kayak.
kayaknya bang sandi lebih gaul
Ketahuan bukan milenial.
Ini bagian milenial ya, masih 32.
Nah, yang nggak milenial ternyata saya di sini.
udah mau empat puluh
Yang ini in denial. In.
Denial yang paling nggak oke.
Tapi bener deh, pemilih yang millennials itu kan yang kelahirannya, ini kita suka salah mengartikan.
sebetulnya yang kelas ini
sebetulnya yang kelas ini
karena tujuh belas tahun kan generasi z
Bukan generasi.
Generasi Y sama Z aja udah beda karakternya.
Tapi kalau generasi Y, mereka pasti sudah pernah nyoblos setidaknya di pilkada.
Karena kan ada pilkada, ada daerah Kita
Tapi you wouldn't imagine banyak yang masih golput.
Itu yang saya maksud bahwa bagaimana malam ini fokus kita adalah ya untuk mereka yang mungkin selama ini golput.
Bagaimana untuk bisa menarik perhatian mereka untuk ayo dong, ini tentang masa depan kita bersama loh.
Don't vote.
Kalau Anda tidak mengambil hak suara Anda.
Then itu Anda cuci tangan tentang masa depan 5 tahun ke depan ini.
Dalam perkembangan demokrasi kita memang Orde Baru itu pasti kita hampir semua nyoblos ya.
Sekian persen tuh menggunakan hak pilihnya.
sembilan puluh sembilan masih begitu
Sejak 2004 sampai sekarang terjadi tren penurunan pemilih.
Dan tahun 2019 ini kita pertama kali dalam sejarah pemilu serentak.
Partisipasi pemilih 75% untuk pileg.
Begitu pilpres turun jadi 70%.
Nah, sekarang ini pemilu serentak bareng.
Tambah pusing, Bo.
Ada calon legislatif juga. Kertas suara. Iya.
Jadi kita udah.
Biasa sosialisasi ya.
Untung kalau di Jakarta cuma 4 kertas suaranya.
Kalau di sini kan lima.
Jadi ngingetin tanggal berapa pemilu?
Hari apa jatuhnya?
Ada berapa kertas suara?
Yang warna abu-abu untuk apa?
Oke deh ya.
Jadi nanti malam tuh saling sindir mungkin akan keluar lah ya.
Nggak tahu juga sih ya itu.
Ada nggak kayak gitu?
Maksudnya nanti pasangan yang ini akan tanya ini kira-kira jawabannya apa.
Atau terus juga.
Ada pertanyaan dari masing-masing paslon. Itu mungkin yang diharapkan untuk kita nggak.
Kali ya. Tapi ya kita nggak tahu lah. Terkadang.
Terkadang itu tergantung dari para paslon.
Pasangan calon.
Tentu kita harapkan ya semuanya tenang lah ya.
Dibawa asik aja ya debatnya.
Tapi yang paling penting juga yang kita harapkan adalah bahwa malam ini menjadi edukatif.
Edukatif itu yang paling penting.
Bukan hanya edukatif secara ilmu, tapi edukatif tentang tata cara debat.
Karena gini, masyarakat Indonesia ini masih muda sekali dalam demokrasi.
Artinya apa? Banyak dari mereka yang kalau melihat debat tuh udah, aduh kok saling attacking.
Padahal kita kalau misalkan adu argumen.
Dalam hal opini, tapi itu criticism yang istilahnya itu membangun.
Itu nggak buruk.
Bukan hal yang.
Bukan hal yang jelek. Nah, itu yang.
Mbak sekalian, ini produser udah teriak-teriak nih.
Ini sama halnya dengan nanti malam.
kalau misalkan kita soalnya sama sama penyiur udah ngomong ini
ini soalnya sama sama penyiur
Ini talkshow paling enak soalnya kita pertanyaan sedikit, jawabannya panjang.
Gitu ya. Terima kasih tapi sudah datang Mbak Tina, Mas Sarah sudah datang bersama kami di Good Morning.
Good luck untuk nanti malam.
Terutama untuk kedua paslon ya.
Mudah-mudahan itu tadi semua berjalan dengan tenang, berjalan dengan lancar.
Debatnya masih ada 4 lagi ke depannya yang nanti malam itu perdana yang paling penting yaitu kita harus memilih dong di bulan April nanti. Betul sekali.
Terima kasih semuanya sudah hadir di Good Morning.